Seorang narapidana rutan kelas 1 Tangerang ini awalnya sempat meronta dan menolak untuk divaksin lantaran takut dengan jarum suntik.
Setelah ditenangkan oleh tiga petugas, warga binaan ini akhirnya bersedia disuntik.
Takut kenapa, Bang?
Takut aja. Karena belum pernah kan suntik. Dari kecil sampai sekarang belum pernah. Oh gitu. Oh gitu. Tapi
Tadi udah disuntik.
Gimana? Ada efek?
Rasanya.
Nggak ada rasanya. Oh, biasa aja.
Vaksinasi dilakukan oleh Kodim 0510 Tiga Raksa dan pihak Rumah Tahanan Negara Kelas 1 Tangerang pada Senin pagi.
Selain narapidana, masyarakat di sekitar rutan juga mengikuti proses vaksinasi.
Di Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur, ekspresi ketakutan muncul dari sejumlah siswa saat akan disuntik vaksin.
Meski begitu, para siswa akhirnya bisa menutupi rasa takut.
Dan tetap mengikuti vaksinasi.
Walau sudah diwajibkan pihak sekolah, banyak siswa yang memilih tidak datang untuk mengikuti vaksinasi.
Di SMKN 1 Kabupaten Sumenep, dari 1.548 siswa yang siap untuk divaksin hanya 104 anak.
Tadi malam itu saya minta pada semua wali kelas itu 104.
Yang siap untuk divaksin. Yang
Sampai 17 itu wajib. Nah, jadi siswa SMKN 1 Sumenep itu wajib untuk divaksin.
Di Kabupaten Sumenep, rata-rata tingkat kehadiran siswa masih di bawah 25%.
Umumnya, banyak siswa yang tidak diizinkan oleh orang tuanya untuk divaksin.
Tim Liputan, CNN Indonesia.